Ketua KPK Firly Bahuri mengapresiasi kepolisian yang telah menangkap dua pelaku teror terhadap Novel Baswedan.
Hal itu disampaikan Firly seusai mengumumkan pelaksana tugas juru bicara KPK yang baru di gedung KPK Jumat sore.
Terduga pelaku penyiraman air keras berinisial RB dan RM sudah diamankan tim teknis dari penyidik Polri.
Saya menyampaikan sukses dan selamat kepada seluruh jajaran kepolisian.
Ini adalah jawaban yang sudah lama ditunggu oleh rakyat Indonesia. Terima kasih. Saya pada.
Pasca ditangkapnya dua orang polisi aktif terduga pelaku penyiraman air keras terhadap dirinya.
Novel menganggap motif balas dendam tersangka pada penyerangan sangat mengada-ngada.
Menurutnya dia tidak memiliki masalah dengan orang lain, apalagi kedua tersangka tersebut.
Saya pada pokoknya, saya ingin tanggapan disampaikan dari kuasa hukum.
Saya tidak ingin komentar.
Saya hanya ingin menggarisbawahi satu hal.
Ketika dikatakan bahwa motif penyerangannya masalah pribadi, saya katakan itu aneh atau lucu lah.
Jadi saya kira jangan lupa proses itu harus mendasari dari objektif fakta-fakta yang ada.
Jadi saya kok agak melihat kejanggalan ketika motif disampaikan seperti itu.
Ya, saya kira itu aja, lebih lanjut.
Kalau dua orang yang dirilis sama
Saya tidak kenal.
Saya nggak tahu.
Saya nggak punya utang sama dia.
Oke, terima kasih.